Kita ke informasi selanjutnya, Bupati Mandailing Natal Dahlan Hasan Nasution mengklarifikasi surat permohonan pengunduran dirinya 18 April 2019 kemarin.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo menolak surat pemberhentian Bupati Madina itu.
Dan inilah surat permohonan pengunduran diri Dahlan Hasan Nasution yang viral di media sosial.
Pengunduran dirinya merupakan ungkapan kekecewaan hasil suara calon presiden nomor 01 Joko Widodo dan Ma'ruf Amin yang tidak sesuai dengan target.
Dalam konferensi pers Bupati Mandailing Natal, Dahlan Hasan Nasution menyampaikan kebenaran surat permohonan pengunduran dirinya sebagai Bupati Mandailing Natal telah dikirim ke Istana Negara.
Surat pengunduran diri sebagai Bupati Mandailing Natal tersebut bukan surat pernyataan, namun masih permohonan. Jadi surat pertama tersebut adalah berawal dari
Namun surat yang dikirim tersebut ditolak oleh Presiden Republik Indonesia.
Perlu saya sampaikan bahwa tadi malam sudah ada perintah langsung kepada saya.
Bapak Presiden tidak menerima pengunduran diri saya.